Silahkan sekarang ambil sikap semedi.
Bersemedilah di sini sampai kembali pulih tenaga, Nger.
Baik, Resi. Hamba akan mengikuti perintah Resi. Terima kasih, Resi. Karena telah membantu hamba.
Di mana ayahanda dan juga Nimas Endang Gelis?
Mengapa kau sendirian, Rai?
Raka, aku memintanya Endang Gelis untuk
Menyelamatkan Ayahanda Prabu.
Sedangkan aku bertarung untuk bertahan.
Raka. Tapi sampai saat ini aku tidak tahu.
Keberadaan mereka di mana?
Rai, mari kita susul mereka.
Rai, kau terluka, Rai.
Aku bantu obati kamu.
Bagaimana keadaanmu sekarang, Rai?
Aku sudah lebih membaik saat ini.
Ayo kita cari mereka, Rai.
Lalu membuat pusaka.
Sepertinya agak sulit bagi guru.
Insya Allah aku akan mencobanya.
Meringankan tubuh yang sudah Raden pelajari.
Menyatulah dengan alam.
Dan rasakanlah setiap hembusan angin.
Raden. Baik, Kakek Guru.
Akan kuhabiskan.
Ger. Resi, ini hukuman, Ger.
Yang Agung ampun, aduh. Hukuman apa, Resi Guru?
Hukuman karena Nger Prabu telah melakukan kesalahan.
Mengumbar cemburu buta. Aduh. Seorang raja masih diselimuti nafsu angkara murka.
Ger, amit amit. Dia akan melakukan tindakan yang tidak bijak, Ger.
Nger Prabu, inilah peringatan keras dari Hyang.
Dewata Agung, oh, bersiaplah.
Tahan napasmu. Mudah-mudahan kamu menjadi kembali segar.
Tidak apa-apa, Sancang Lodaya.
Biarkan kembali tubuh Ger Prabu jadi segar.
Ambil sikap semedi, Nger.
Bersemedilah di sini.
Sampai kembali pulih tenaga, Nger.
Hamba akan mengikuti perintah Resi.
Terima kasih.
karena kau membantu amboing
kau harus berhenti
Membantu hamba.
Kewajiban.
Seni murup tenun.
Sun
Hampura.
Nuwun.
kau harus berhenti
Apalagi yang terjadi dengan kalian.
Gusti Prabu Argadana.
Kami tidak berhasil membunuh Siliwangi.
Senopati Sancang Lodaya telah menyelamatkannya.
Dan berhasil membawanya pergi.
Menghadapi satu Siliwangi saja.
Kalian tidak mampu.
Aku
dan berhasil membawanya pergi
Aku yang menghadapi.
Gusti Prabu sudah menjadi raja besar.
Jadi tidak pantas.
Kalau Gusti Prabu keluar dari kerajaan.
Lantas apa nasihatmu, Nyai?
Kita pancing Siliwangi keluar dari persembunyiannya.

Kalau dia keluar seorang diri.
Maka dengan mudah.
Kita dapat membinasakannya.
Tapi bagaimana caranya?
Kita fitnah Siliwangi dengan membuat keonaran.
Pasti rakyat Pajajaran akan menjadi resah.
jangan lupa untuk berlangganan